Sejumlah orang tak dikenal mengamuk dan merusak kantor Dinas Pemadam Kebakaran.
Kecamatan Rengasdengklok, Karawang.
Beruntung tidak ada korban jiwa saat kejadian, pasalnya semua petugas damkar.
Sedang memadamkan api yang membakar pasar tradisional Rengas Dengklok.
Beginilah kondisi kantor Dinas Pemadam Kebakaran Kecamatan Rengasdengklok, Karawang.
Pasca dirusak sejumlah orang yang belum diketahui identitasnya.
Selain merusak fasilitas kantor, kaca jendela menjadi sasaran utama amukan kelompok perusakan.
Tidak ada korban jiwa saat perusakan terjadi karena semua petugas damkar.
Sedang memadamkan api yang membakar pasar tradisional Rengas Dengklok.
Sebelumnya pada Minggu dini hari, kebakaran terjadi di Pasar Tradisional Rengas Dengklok Karawang.
Dan menghanguskan sedikitnya 24 kios milik pedagang.
Diduga kebakaran dipicu korsleting arus pendek listrik dari sebuah kios sembako.
Tiga unit mobil pemadam kebakaran dikerahkan untuk memadamkan api.
Tidak ada korban jiwa dalam musibah kebakaran itu, namun kerugian ditaksir mencapai ratusan juta rupiah.
Dian Firmansyah, Karawang.